Angka positivity rate COVID-19 di kalangan tenaga kesehatan pada empat rumah sakit di Jakarta tercatat di atas 30%.
Screening ini dilakukan pada 9.161 nakes di Rumah Sakit Vertikal Kemenkes periode 30 Januari hingga 5 Februari 2022.
Peningkatan kasus COVID-19 tak hanya terjadi di kalangan masyarakat biasa.
Ratusan tenaga kesehatan juga terpapar virus COVID-19.
Berdasarkan screening yang dilakukan Kementerian Kesehatan pada periode 30 Januari hingga 5 Februari 2022 lalu.
Dari 9.161 tenaga kesehatan di empat rumah sakit di Jakarta, angka positivity rate tercatat di atas 30%.
Rumah Sakit Ketergantungan Obat Jakarta dengan positivity rate 63%, Rumah Sakit Fatmawati 41%,
RSPI Sulianti Saroso 40%, dan RS Jantung Harapan Kita 39%.
Hal ini dibenarkan oleh Ketua Satgas COVID-19 Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia, Profesor Zubairi.
Saat ini ratusan tenaga kesehatan terpapar virus COVID-19.
Semakin banyak nakes yang terpapar COVID-19, pelayanan di rumah sakit maupun yang menjalani isolasi mandiri akan terganggu.
Zubairi mengimbau kepada para dokter yang sedang menjalani isoman agar tetap aktif melayani pasien COVID-19.
Dengan layanan telemedicine yang sudah disediakan Kementerian Kesehatan.
Memang benar bahwa nakes yang terinfeksi itu banyak banget.
Sebagai antara lain sewaktu saya kemarin mau merujuk pasien dengan masalah jantung dan ada COVID-nya.
Itu kan saya tadinya memilihkan kalau nggak Rumah Sakit Jantung Harapan Kita maupun Gatot Subroto atau Cipto penuh.
Kemudian ternyata di rumah sakit rujukan jantung yang lain juga nakesnya lagi banyak sekali tertular sehingga tidak bisa menerima tambahan pasien dulu.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengatakan ia yakin masalah ini bisa ditangani.
Saat puncak varian Delta bulan Juni hingga Agustus tahun lalu, Pemprov DKI bisa menanganinya.
Soal nalkes tidak ada masalah seperti yang sudah sering kami sampaikan.
DKI Jakarta akan terus.
Memastikan kesiapan sarana prasarana.
Kalau kita belajar dari tahun lalu dengan jumlah yang tinggi sekalipun di Juni, Juli, Agustus tahun lalu.
Kita bisa menyiapkan berbagai sarana prasarana mulai dari rumah sakit, laboratorium, tempat tidur, ICU, ya, tenaga kesehatan, obat-obatan, bahkan oksigen.
Kita dapat kendalikan dengan baik, jadi tidak ada masalah yang berarti ya.
Namun demikian kami minta kerjasamanya seluruh warga untuk tetap.
Melaksanakan protokol kesehatan dengan baik.
Riza menghimbau warga untuk tetap melaksanakan protokol kesehatan dengan baik.
Ia juga meminta agar masyarakat tetap taat pada peraturan PPKM level 3 yang masih berlaku di DKI Jakarta. Bella Mulahela, Fajar Indra.